Presiden Joko Widodo meresmikan pembangkit listrik tenaga gas PLTG Gorontalo berkapasitas 100 MW.
Ya, dan ini adalah pembangunan pembangkit listrik tenaga gas pertama di Indonesia.
Presiden Joko Widodo Jumat sore meresmikan pembangkit listrik tenaga gas PLTG Dual Fuel Gorontalo berkapasitas 100 MW.
Di Desa Maleo, Kecamatan Paguat, Kabupaten Pohuwato, Gorontalo.
Peresmian PLTG ini turut dihadiri Menteri BUMN Rini Sumarno.
Bersama Direktur Utama PLN Sofian Basir, Gubernur Gorontalo dan Rusli Habibie.
Serta sejumlah kepala daerah di Gorontalo lainnya.
Pembangunan PLTG ini merupakan proyek pembangkit listrik pertama.
Yang telah beroperasi dari program pembangunan pembangkit listrik sebesar 30.000 MW.
Pembangunan PLTG Gorontalo hanya berlangsung 7 bulan.
Diharapkan pembangunan ini mampu menutup kekurangan listrik yang pernah terjadi di Gorontalo.
Kita simpulkan bahwa sebetulnya untuk mengejar provinsi-provinsi yang sudah sangat mendesak.
Yang sangat kekurangan, baik permintaan dari industrinya.
Dari hotel-hotel yang ada di sana atau juga dari masyarakat.
Pengerjaan yang paling cepat adalah PLTG.
Salah satu contoh ini hanya 7 bulan.
Saat ini beban puncak listrik pada subsistem kelistrikan Gorontalo adalah 85 MW.
Dengan jumlah pelanggan hingga akhir Mei 2016 mencapai 235 ribu pelanggan.
Gorontalo juga berperan memenuhi kebutuhan listrik di Provinsi Sulawesi Utara.
Melalui sistem interkoneksi kelistrikan Sulawesi Utara Gorontalo sebesar 150 kV.
Farid Utina, Kabupaten Pohuwato, Gorontalo.